Si Mamat kan senewen.
Anak belum ketahuan sakitnya apa.
Udah dibawa ke rumah sakit jiwa.
Nah, dia ngamuk-ngamuk.
Dibawa ke dukun aja.
Diludahin tuh dukun.
Iya ya Bang ya.
Salah kita juga.
Kenapa dulu kita bawa dia ke dukun ya?
Kalau begitu sekarang kita mesti banyak-banyak tobat.
Usaha apaan begitu?
Nggak pernah menang.
Si Mamat enteng jodohnya.
Oh, ada orang tidur juga.
Teman-teman bilang Bang Mamat gila. Ah, ora.
Abi sekarang ada di mana?
Ada di mana kok saya nggak boleh ketemu?
Mas Polo, Mbak Mamat ada di mana?
Apa tatik?
Bang Mamat ada di mana?
Bang Mamat berobat.
Ya miring ngulon.
Miring kok miring ke mana?
Aku tuh ngantuk loh, Dik.
Mas Polo tak tidur ya.
Kamu jagain si Beken biar dia nggak kabur.
Nah, ya. Hah? Hah? Bolong ngantuk.
Bang Mamat ke mana sih?
Dia udah agak sayang lagi sama kita ya.
Kalau si Beken ini bukan kambing sembarang kambing.
Jangan-jangan kambing siluman.
Sampai kapan gue di tempat ini?
Tuh, Ger.

Lu diurusin.
Kagak ame si.
Ingat lo, si Beken jangan sampai kagak lo kasih makan.
Saya kasih makan terus, Bang, si Beken.
Kembang, disiramin, dipupukin, ya.
Malah kemarin saya yang nyiramin kembangnya, Bang.
Alah, ngaku-ngaku ngaku dhewe kok.
Udah diem deh.
Tolong keluar dulu ya.
Bang, cepat sembuh ya, Bang.
Iya bang, biar cepet baik.
Biar lihat sebagian lagi.
Mesake ya, Jos.
Tahu nggak lo? Waktunya belum datang.
Sampai kapan gue di sini? Dicampur sama orang gila.
Kalau kelamaan, dia bisa ikut gila loh.
Gue disuruh bilang sama Babe.
Atau biar Mamat biar saya bawa pulang aja.
Kalau Babe nggak cepet-cepet keluarin gue dari sini.
Mendingan gue minggat aja lo.
Nah, ini bayar utang mana?
bantuin aku bantuin
mampir u tangu
manja suruh sembuh
Utang.
Lucu.
pak dokternya lucu
Siang, Pak Dokter.
Selamat malam, dokter.
Sudah. Belum diperiksa kan?
Saya nggak sakit kok, Pak Dokter.
Kalau nggak sakit,
Jangan toh, Dok.
Diperiksa, otakku diperiksa. Tenang.
Tenang, tidak berbahaya.
Minggir dan minggir.
Tapi nggak apa-apa toh, Dok?
Saya sih nggak sakit, dokter.
Tidak apa-apa. Ini saya sih nggak sakit, dokter. Dia aja. Saya sih nggak sakit, dokter.
Udah makan obat?
Dia aja dokter, dokter. Dokter, dia aja dokter. Dokter. Nurut ta, Cas? Dokter.
Hati-hati, dokter.
Dokter, lihat dokter.
Kayak gunung, dokter.
Tega benar ayah ditaruh di sini.
Dari pertama kalinya bawa Mamat kemari kan nya udah bilang.
Ini bukan maunya Nyak.
Maunya Babel.
Kan? Mat.
Sekarang si Mamat udah sampai di sini.
Udah rekan-rekan istirahat dah.
Anya juga sih.
Saya kan udah pernah bilangin.
Kalau orang-orang kampung pada tahu,
Kesian abang juga kan, Nyak.
Kita juga semua pada malu.
Biarin dia malu.
Kalian.

Ke depan dulu ya.
Bang, saya ke depan dulu nya.
Kamu jangan ganggu di sini.
Maaf ya, tadi diganggu pasien.
Tenang aja, Pak, tenang.
Saya perawat di sini.
Mohon perawat, Pak.
Iya, bukan pasien, bukan.
Saya perawat asli di sini.
Bukan seperti yang itu.
Bukan, Bapak jangan salah sangka.
Lu yang pada ngarang aja.
Udah minggir ah. Sebel.
Kenapa wong tadi ada banyak orang kesila ke sini kok?
gw perempuan minta udang sama gue
Perempuan minta utang sama gue.
lho gitu dokter juga dokter sakit juga

Lu tuh. Enak aja.
Udah deh, jangan pada bercanda aja deh.
Ah, kesian deh Bang Mamat.
Gue udah bilang, gue tuh yakin abang kagak kenapa-napa.

Aja sama babe.
Pakai bawa Bang Mamat ke sini segala.
Nah, kalau nggak sakit kok nginep di
Ya biarin dia nginep di sini, biar diperiksa.
Eh, itu Potik Fatimah.

Loh, kok dia tahu ya?